Pesan makanan hingga memesan ojek dengan aplikasi merupakan hal yang sudah biasa kita lakukan.
Lalu bagaimana jika kita sakit kemudian bisa memesan dokter untuk datang ke rumah Anda dengan bantuan sebuah aplikasi?
Ya, ada aplikasi Medicall yang berusaha menghadirkan semua fitur itu ke hadapan kita semua.
Informasi ini sekaligus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri dan teruslah berinovasi.
Aplikasi ini bisa membantu Anda memesan dokter layaknya memesan ojek.
Pengguna cukup memasukkan informasi keluhan dan lokasi pasien, otomatis aplikasi akan mencarikan dokter dalam jarak radius 10 km.
Salah satunya adalah Dr. Timothy.
Time of response-nya bisa lebih cepat karena memang dari radius 5 sampai 10 km kita bisa pick pasien mana yang membutuhkan layanan kita.
Dan di mana pasien juga, oh ini ada dokter yang mau untuk datang ke tempat kita.
Halo, selamat siang. Saya Dr. Stefani dari Medicall.
Mengadopsi layanan panggilan dokter konvensional, aplikasi ini meluncur pertama kali di Bali, baru kemudian merambah ke Jakarta.
Pasien yang sakit akan dikenakan biaya
Hingga 400 ribu rupiah untuk satu kali pertemuan dengan dokter.
Sebenarnya kan layanan ini merupakan salah satu improvement dari ini.
On call konvensional, cuma kita hadirkan dalam bentuk aplikasi supaya user lebih mudah mengakses dokternya.
Jadi supaya mendapatkan lokasi terdekat si dokter, kemudian dokter juga lebih mudah mendapatkan pasien.
Itu kita screening lagi sih. Jadi dari seleksi selain SIP dan STR, kita juga pasti tanya apakah dokter familiar dengan penggunaan smartphone.

Layanan ini juga didukung oleh jaringan apotik K24.
Meski sudah berkembang di dua kota, masih banyak yang mempertanyakan apakah aplikasi ini akan bisa mengubah gaya berobat di masa depan?
Radinata Prawira, Jakarta.